Oki nggak bisa berbuat apa-apa.
Buat melindungi Kak Nora dari Bang Jaja.
Oki, Oki, kamu kok jangan ngomong kayak gitu ah.
Yang harusnya jagain kamu tuh kakak.
Aku cowok, Kak, aku punya tanggung jawab. Pemirsa.
Udah ah, udah nonton TV-nya.
Udah mendingan kamu masuk ke kamar ya.
Biar kakak aja yang beresin belanjaannya ya.
Iya deh, Kak. Lagi.
Oke, kalau itu maunya Papa.
Mama akan bantu doa supaya papa cepat menemukan anak itu.
Papa bisa menemukan.
Menantu yang kita tidak tahu seperti apa dia.
Begitu maunya kan?
Semoga semua doa Mama didengar sama Allah.
Coba kamu lihat ke kiri bentar deh.
Kamu mau ke mana?
Aku lagi mau cari cincin nih buat tunangan.
Kamu temenin aku gak?
Siapa sih yang mau buru-buru nikah?
Aduh, udah deh, gak usah banyak bercanda, temenin ya.
Ya udah, gitu aja ngambek.
Yaudah kalau gitu kita ke kantor dulu ya.
Yaudah, kalau gitu kita ketemu di kantor ya.
Ya udah ya, sampai nanti.
Neng, ojek, Neng.
Ojek ya, Bang?
Anterin ke jalan cepat ya. Ayo.
Ah, mahal banget.
Deket kok, Bang, di situ 10.000 aja ya.
enggak deh mahal saya jalan kaki aja
ini kan cari idaman gue
Kaki aja.
Ini kan cewek.
Idaman gue.
aduh ini orang siapa sih
Ini orang siapa sih?
Sih?
Kok ngikutin aku?
kok ngikutin aku
Kok nggak jadi naik ojek?
Masa deket gak mau dibayar 10.000?
Pas banget, naik mobil gue aja.
Ribu nyampe tempat.
Emang kamu tukang ojek?
Udah naik aja. Tenang, saya antar sampai tempat.
Tuh di.

Sampai ojek pakai mobil bagus juga ada.
Iya dong, namanya juga kota maju.
Gak apa-apa deh dibilang tukang ojek.
Yang penting gue bisa deket sama nih cewek.
Tapi kok aneh ya?
Ojek mobil sebagus ini.
Mau dibayar 10.000.
Mana supirnya juga cakep banget lagi.
Ini orang jahat yang dagangin orang lagi.
Iya, aku kemarin lihat beritanya di TV.
Kenapa? Emang udah sampai?
Udah nyampe ini, nyampe nih.
Untung aja aku sadar.
Bisa-bisa aku diculik terus dijual.
Sama itu orang.
Yang penting udah bisa deket sama tuh cewek, udah bisa bikin gue seneng.
Gue yakin dia pasti jodoh gue.

Buktinya dipertemukan lagi.
Pasti besok-besok ketemu lagi.
Akhirnya tuh orang pergi juga.
Penculikan gadis belia kembali terjadi.
Diduga seorang pengemudi taksi gelap.
Dan sampai sekarang.
Sang gadis belum ditemukan.
Cowok yang kakak barusan cerita itu.
Punya modus yang sama lagi sama penculik itu.
Ih, untung aja gak keburu-buru turun.
Jangan mau sembarangan naik mobil orang.
Jangan-jangan tuh orang.
Suruhan Bang Jaja lagi, Kak.
Mudah-mudahan kita cepat nemuin.
Bapak itu.
Biar Kak Naura gak dikejar-kejar lagi sama Bang Jaja.
Oki nggak bisa berbuat apa-apa.
Buat melindungi Kak Nora dari Bang Jaja.
Aku punya tanggung jawab. Pemirsa, ini
Kiriman dari Udah nonton TV-nya.
Udah mendingan kamu masuk ke kamar ya.
Biar kakak aja yang beresin belanjaannya ya.
Ya deh, Kak.
Arka, menurut kamu.
Cincin yang pas buat pertunangan kita yang mana ya?
Kamu lihat deh.
Nih, lihat keren banget kan?
Ini nih yang aku suka banget.
Ini pasti keren banget kalau aku pakai.
Ya kan?
Kamu gimana, Arka? Kinta.
Kamu yakin kamu mau beli cincin itu sekarang?
kamu gak suka
Kenapa? Kamu gak suka?
Maksud aku, apa kamu gak mau nunggu dulu?
Ya paling nggak sampai ada kepastian.
Aku bakal nikah sama siapa.
Bukannya kita udah fix.
Bakalan tunangan abis itu menikah.
Awalnya aku juga udah setuju.
Tapi ternyata papa punya pilihan lain.
tapi ternyata papa punya pilihan lain
kamu tuh pelimpan banget sih jadi cowok

Itu sama aja kayak mempermainkan aku, tau gak?
Bukan kayak gitu.
Aku cuma pengen kasih kesempatan buat papa.
Biar dia juga bisa cari jodoh buat aku.

Cadangan. Iya.
Kak.
Cinta, kamu dengerin dulu.
Semuanya kok dibuangin?
Mama udah pilihin beberapa gaun pengantin.
Untuk kamu, sayang.
Buat apa semua ini, Ma?
Buat apa Mama siapin semuanya?
Kalau Kinta belum pasti nikah sama Arka.

Sudah mengatur perjodohan ini.
Dia sudah bicara langsung sama kamu.
Dia melamar kamu untuk Arka, sayang.
Kamu gak boleh bicara seperti itu.
Arka tadi bilang.
Kalau papanya dia udah menjodohkan dia dengan wanita lain.

Nanti Mama coba bicara sama Tante Vina.
Kita bener-bener cinta sama

Mau Arka menikah dengan wanita lain.
Kamu tenang aja sayang, ya.
Nanti kamu akan menjadi menantu di rumahnya Pak.

Gak akan ada perempuan lain.
Yang akan menikah sama Arka.
Kalian tenang aja.

Aku dan Mas Tomo sudah membuat perjanjian.
Kalau dalam waktu 30 hari.
Mas Tomo tidak menemukan gajah.